Tiga perwira dari Satuan Paskas TNI Angkatan Udara masih diperiksa Denpom AU terkait tewasnya salah satu anggotanya Praka Yuda Prihartanto.
Ketiga perwira tersebut merupakan atasan langsung yang ditugaskan untuk membina Praka Yuda sebelum meninggal.
Komandan Korps Paskas AU Marsda Theodorus Seto Purnama mengatakan bahwa pemeriksaan terkait kasus ini diserahkan sepenuhnya kepada Denpom AU.
Hingga saat ini Denpom AU masih memeriksa tiga perwira yang bertugas membina Prakayuda sebelum meninggal.
Selain itu, Denpom AU juga menyita satu pisau komando yang diduga menjadi penyebab luka di leher Prakayuda.
Menurutnya proses hukum akan dilanjutkan jika ditemukan kesalahan prosedur pembinaan.
Theodorus berjanji penyelidikan akan dilakukan secara terbuka sesuai prosedur.
Kita langsung bekerjasama dengan POM AU.
Karena di sini ada POM.
Dan itu yang berhak untuk melaksanakan penyelidikan atau penyelidikan hukum ya mereka.
Kita serahkan mereka. Bahkan sekarang pun masih di sana.
Jadi semua kita serahkan daripada pihak berwenang.
Kita fair saja, kita tidak akan nutup-nutupi.
Nanti akan ketahuan mana yang salah, mana yang benar, dan apa kejadian yang sebenarnya.
Nanti kita lihat, mungkin ada saksi atau yang lain.
Dan statusnya masih.
Ada
Ya, mereka semua.
Jenazah Praka Yuda Prihartanto, korban meninggal yang diduga dianiaya tiga perwira Jumat siang dimakamkan.
Keluarga meminta kasus ini untuk diungkap sesuai hukum yang berlaku.
Menurut laporan rumah sakit, Prakayuda ditemukan meninggal dengan tubuh penuh luka.
Jenazah Praka Yudha Prihartanto, korban meninggal yang diduga dianiaya tiga perwira, Jumat siang dimakamkan.
Pihak TNI Angkatan Udara yang awalnya menutupi kasus penganiayaan yang menimpa almarhum.
Padahal hasil otopsi menunjukkan adanya penganiayaan.
Warga berharap bisa mendapatkan keadilan dan meminta apa yang terjadi pada Praka Yuda diusut tuntas.
Sampai sekarang kan masih dalam tahap penyelidikan. Jadi.
Jadi nanti aja tetap nunggu.
Dengan itu baru udah langsung ditangani Denpom.
Jadi langsung Denpom.
Keluarga tentunya ya dengan adanya seperti ini ya intinya ya perintah kejelasannya pasti.
Ya kejelasan dengan prinsipnya kan kalau ya ibaratnya wong keliru harus bagaimana ya, gitu. Sesuai hukum Ya.
Ya umbe.
Menurut Komandan Pangkalan Udara Abdul Rahman Saleh Malang, Marsma Julexi Tambayong,
Praka Yuda meninggal dunia setelah dilarikan ke Rumah Sakit Lanud Abdulrahman Saleh Malang, Kamis 11 Mei 2017.
Hasil laporan kepala rumah sakit menyebutkan.
Praka Yuda mengalami luka memar dan luka terbuka di sekujur tubuhnya.
Dua luka iris di leher bagian kiri dan kanan diduga kuat sebagai penyebab kematian korban.
Rumah Sakit Lanud Abdurachman Saleh menerima korban kurang lebih pukul 11.26.
Kemudian dilaksanakan tindakan oleh dokter.
Tanggal jam 11.45 korban dinyatakan meninggal.
Saya sempat berdiskusi dengan dokter rumah sakit.
Beliau menyampaikan bahwa terjadi pendarahan.
Pendarahan akibat luka.
Itu yang menyebabkan korban meninggal.
Lokasi dugaan kekerasan yang dialami almarhum Praka Yuda Prihartanto.
Terjadi di dalam barak prajurit Pujangan, Kompleks Yonko 464 Paskas TNI Angkatan Udara Malang. Waktu dinas di.